Aduh, jatuh Syifa makanannya.
Sekarang kamu makan biskuitnya.
Cynthia, kamu keterlaluan ya.
Makanan udah jatuh kamu kasih ke Syifa.
Oh ya udah kalau kayak gitu Syifa nggak usah makan.
Karena jatah makanannya dia udah habis.
Aku minta maaf, aku udah lalai urus Syifa.
Aku yang harus urus Syifa, bukan Cynthia, Afif.
Afif. Afif.
aku mau ke rumah
afif masuk kamar cynthia

Berarti malam ini dia akan tidur sama Cynthia.
Hari ini kamu tidur sama aku kan?
Kamu tidur aja sama anak-anak.
Biar aku taruh di sofa.
Afif, nanti aku tidur di mana dong?
Kan kasurnya sempit.
Gimana kalau anak-anak ditidurin di box bayi aja?
Jadi kita berdua bisa leluasa tidur di kasur.
Papa sebenarnya juga masih sayang sama mama kamu.
Tapi Papa janji, Papa gak akan jauh dari.

Ada orang yang menyakiti kamu. Papa.
Kamu terus. Syifa aja terus yang.
Diperhatiin. Anak aku malah.
Mama di sini, Nak, deket kamu.
Melarang Mama untuk ketemu kamu.
Tapi Mama bersumpah.
Mama gak akan pernah jauh dari kamu, sayang.
Mama akan selalu ada di sisi kamu.
Kalau kayak gini namanya aku kurung, Om.
Mending aku keluar kota aja deh, Om.
Kamu harus tetap tinggal di sini.
Percuma kamu pergi ke mana pun juga.
Reno pasti akan menemukan kamu kok.
Iya Om, tapi mesti nunggu berapa lama lagi Om?
Sampai suasana reda.
Om, kalau kayak gini aku namanya tua dalam rumah, Om.
Gak usah banyak protes kamu.
Kamu tuh harusnya berterima kasih sama saya.
Saya masih membiarkan kamu hidup.
Kamu ngapain ke sini?
Kan kamu udah dibilangin sama Afif.
Kalau kamu gak boleh deket-deket sama Syifa.
Atau mau aku bilangin sama Afif?
Kalau kamu sekarang mau mencoba untuk mengambil Syifa.
Aduh, jatuh Syifa makanannya.
Sekarang kamu makan biskuitnya.
Cynthia, kamu keterlaluan ya.
Makanan udah jatuh kamu kasih ke Syifa.
Kalau Syifa sakit gimana?
Oh ya udah kalau kayak gitu Syifa nggak usah makan.
Karena jatah makanannya.
Dia udah habis.
Aku yang akan pergi beli makanan sendiri.
Aku pengen tahu.
Kenapa dia mau nabrak aku?
Dibawa sama mobil ini juga.
Karena ada mainan bayi juga di sini.
Apa tuh Mbak Cynthia?
Cepetan sekarang bawa Syifa.
Dia tadi rewel banget.
Kok jadi Neneng?
Neneng kan bukan ibunya.
Banyak protes ya kamu.
Cepetan bawa Syifa.
Dari tadi dia rewel banget ini.
Udah tuh, udah jangan marah-marah.
Masih muda nanti cepat stroke ya.
Banyak omong ya kamu.
Cepetan sekarang bawa Syifa.
Mbak, jadi neneng gendong gak?
Neng, sekarang cepetan kamu pergi.
Bener aja Afif datang.
Tobat, Neng, tobat.
Nggak zaman tuh.
Pembantu caper sama majikan.
Kita itu yang dinilai hasil kerjanya.
Bukan hasil ngejilat.
Di, emak tuh harusnya tobat.
Kalau gangguin Neneng lagi,
Neneng laporin ke Mbak Cynthia.
Biar emak yang dipecat.
Yang berhak mecat saya itu.
Nyonya Sylvia dan Tuan Arta.
Yang ada kamu tuh dipecat.
Tukang ngejilat.
Afif dari tadi.
Syifa belum makan.
Kayaknya dia kelaparan deh.
Makanya dia nangis terus kayak gitu.
Bella juga gak mau beliin makanannya Syifa.
Aku gak berani ngasih makanan Syifa sembarangan.
Jadi ya aku biarin aja Syifa.
Sekalian nungguin Bellanya dateng.
Padahal aku gak tega ngeliat Syifa.
Dari tadi nangis terus gara-gara kelaparan.
Udah berapa lama Bella pergi?
Aku juga gak tahu sampai sekarang dia belum pulang.
Padahal udah 1 jam lebih loh, Viv.
Kayaknya untuk cari makanan itu sebagai alasan dia aja deh.
Padahal dia mau ninggalin rumah ini.
Udah sama aku.
Masak, masak sendiri.
Makan, makan sendiri.
Sono bikin sendiri.
Parun mau minta maaf sama emak.
Parmin nggak mau jadi anak yang durhaka, Mak.
Tapi Parmin gak boleh deket-deket lagi sama si Neneng.
Ya ampun, Mak, kenapa sih, Mak?
Kalau Parmin masih deket-deket sama Neneng.
Ntar Parmin.
Mak kutuk jadi batu kayak Malin Kundang.
Emak teh minta Neneng putus sama Bang Parmin.
Ini mah keterlaluan sih, Mak.
Ikut campur urusan cinta.
Mak, ya Allah.
Bang Pomin itu cinta banget sama Neneng.
Kok emak tega banget mau pisahin Neneng sama Bang Parmin?
Galak banget.
Daripada pacaran sama Neneng.
Mak kok tega banget sih sama Pak Armin, Mak.
Makan paham.
Kagak ada lagi, Mak.